Sebuah rekaman CCTV memperlihatkan suasana tenda tunggu peserta tes CPNS di Kompleks Gor Satria Purwokerto ambruk.
Diterjang angin kencang yang melanda Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah.
Meski tidak ada korban jiwa, akibat insiden ini sejumlah peserta tes CPNS mengalami luka ringan tertimpa besi tenda.
Inilah saat tenda tes CPNS ambruk diterjang angin kencang disertai hujan.
Pada Senin kemarin, dua peserta CPNS yang terluka langsung mendapatkan pertolongan tim medis yang sudah disiapkan oleh panitia tes CPNS.
Kegiatan tes CPNS sempat terganggu namun langsung diatasi oleh panitia CPNS dan Satpol PP Banyumas.
Dengan memindahkan ke lokasi lain yang lebih aman di Kompleks Gor Satria Purwokerto.
Akibat angin kencang ini sejumlah tenda rusak dan berserakan.
Para pekerja tenda langsung memperbaiki dan merapikan tenda yang ambruk dan rusak.
Terganggu sekali karena untuk penampungan registrasi itu peserta itu Dipindah. Ya, dipindahkan ke sementara ke ruang-ruangan yang bisa untuk digunakan.